Para menteri keuangan dan gubernur bank sentral negara-negara anggota G20.
Menyusun 4 langkah prioritas untuk mengatasi scarring effect atau efek luka.
Akibat pandemi COVID-19.
Langkah-langkah ini dibutuhkan agar pemulihan ekonomi global segera bisa dilakukan.
Pandemi COVID-19 tak pelak membuat tatanan ekonomi global terkena dampak cukup dalam.
Dibutuhkan strategi bersama untuk mengantisipasi scarring effect atau efek luka memar ini.
Agar tidak menimbulkan masalah berkepanjangan.
Topik ini menjadi salah satu isu utama yang dibahas di forum G20 Indonesia.
Para menteri keuangan dan gubernur bank sentral anggota G20.
Menyusun empat langkah prioritas guna mengantisipasi scaring effect ini.
Langkah pertama adalah mengatasi masalah realokasi tenaga kerja.
Naiknya jumlah pengangguran akibat pandemi bisa diatasi bila sektor korporasi.
Menata ulang kerangka bisnisnya.
Serta meningkatkan ketahanan bisnis dengan memanfaatkan digitalisasi.
Kedua, realokasi modal untuk mengatasi stagnansi produksi serta operasional.
Dan mendukung investasi untuk meningkatkan produktivitas.
Diperlukan peran perbankan untuk kembali fokus menyalurkan kredit bagi sektor prioritas.
Ketiga, menyeimbangkan upaya mengatasi scaring effect dan meningkatkan produktivitas serta pertumbuhan.
Tak ketinggalan, memastikan kesiapsiagaan dan pencegahan pandemi di
Langkah terakhir adalah memanfaatkan teknologi dengan memperkuat inklusi dan literasi digital.
Policy ahead should identify.
Strategi untuk.
Overcoming scarring effects. Ensure that economic.
Growth is inclusive. No one is left behind. And more important.
Memberikan fondasi yang lebih baik untuk mencapai pertumbuhan yang kuat, sustainable, balance, dan inklusif.
Bank Indonesia saat ini telah melakukan sejumlah reformasi struktural di pasar keuangan.
Melakukan pendalaman pasar hingga mengembangkan digitalisasi sistem pembayaran.
Guna meredam scaring effect tersebut.
Ruli Kurniawan, Andika Suramanto, Jakarta.